Seribu penari gandrung meramaikan gelaran Banyuwangi Festival 2019 di Pantai Boom, Banyuwangi, Jawa Timur, Sabtu sore.
Selain untuk mengenalkan tarian lokal ke mata dunia.
Pagelaran kolosal ini bertujuan untuk memacu para pelajar mencintai dan melestarikan budaya lokal.
Mengangkat tema Panji-Panji Sonangkoro, Festival Gandrung Sewu 2019 kembali digelar di Pantai Boom Kelurahan Mandar, Banyuwangi, Jawa Timur, Sabtu sore.
Festival ini diikuti 1.300 penari, 65 pameran prajurit, 75 pemusik, mulai tingkat sekolah dasar, SMP, hingga SMA.
Dalam rangkaian Banyuwangi Festival 2019, Gandrung Sewu yang digelar setiap tahunnya ini bertujuan untuk melestarikan tarian khas Bumi Blambangan, Banyuwangi.
Tema tahun ke-8 ini adalah Panji Panji Sunangkoro yang menceritakan perjuangan heroik rakyat Banyuwangi melawan kolonialisme Belanda.
Di tengah gempuran budaya global lewat media sosial.
Di mana anak-anak mulai teralienasi dari budaya lokalnya atau identitas budayanya, Gandrung Banyuwangi menjadi bagian dari cara daerah agar anak-anak tetap peduli dan senang dengan budayanya. Panggilan Saudara Bapak Anton.
Sehingga dengan demikian alhamdulillah Gandrung Sewu dari waktu ke waktu terus bangkit.
Festival Gandrung Sewu tahun ini mendapat respon positif dari para penonton.
Jumlah wisatawan yang menonton juga lebih banyak dibanding tahun lalu.
Senang sekali, Mas. Ya, alhamdulillah saya hampir tiap tahun lihat. Jadi lihat perkembangannya dari yang sederhana sampai yang luar biasa seperti ini. Tari Gandrung yang sudah menjadi ikon Banyuwangi ini sebenarnya adalah tarian untuk menyambut para tamu.
Pada zaman kerajaan dahulu.